Jelang Hari Raya Idul Adha, sejumlah petugas dari Dinas Peternakan
Melakukan sidak pemeriksaan hewan kurban.
Ya, tidak hanya memeriksa kelayakan hewan kurban,
Petugas ini juga memberikan tips untuk memastikan.
Bahwa hewan dalam kondisi sehat atau tidak.
Petugas dari Dinas Peternakan memeriksa ribuan sapi.
Yang dijual di Pasar Hewan Bumiayu, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Pada Senin kemarin.
Pemeriksaan kesehatan pada hewan dilakukan dari mulai tubuh,
Mulut, gigi, mata, kulit, dan dubur sapi.
Hal ini dilakukan dalam tiga tahap.
Yakni inspeksi, palmas, dan ausmutasi.
Dari hasil pemeriksaan, semua hewan dinyatakan sehat.
Petugas tidak menemukan hewan kurban yang terindikasi.
Penyakit antrak maupun penyakit lainnya.
Selain itu, untuk mencegah agar kondisi tubuh hewan kurban.
Tetap sehat dan terhindar dari penyakit.
Petugas memberikan vitamin dan obat.
Dan kami pemeriksaan di sini meliputi 3 pemeriksaan.
langsung dilakukan yaitu mulai dari inspeksi
Dari penampakan, kemudian palpasi.
Yaitu memegang, meraba, kemudian auskultasi.
Berbeda dengan hasil sidak di Brebes, Jawa Tengah.
Di Surabaya, Jawa Timur, petugas Dinas Peternakan Surabaya.
Menemukan sejumlah hewan dalam kondisi sakit.
Di sejumlah pusat penjualan hewan kurban.
Meski demikian, hewan-hewan ini tetap layak dikurbankan.
Sebab hewan-hewan tersebut hanya mengalami.
Sakit ringan seperti kaki bengkak.
Atau sakit mata.
Pedagang mengaku penyakit hewan kurban biasanya terjadi.
Saat perjalanan dari tempat asal ke lokasi penjualan.
Kalau diare mungkin kalau diarenya sudah.

Kita beli.
Obat ya. Nah, kalau sudah diberi obat itu tidak boleh dikonsumsi selama satu minggu. Khawatirnya nanti ada residu antibiotik di hewan tersebut.
Sementara itu, untuk mengetahui hewan dalam kondisi sehat atau tidak,
Ada beberapa langkah yang dapat dilakukan.
Antara lain melihat di semua lubang tubuh hewan.
Jika tidak ada darah, nanah atau bau busuk.
Bisa dipastikan hewan itu sehat.